Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Timur menjatuhkan vonis 4 tahun kurungan kepada Rizik Sihab dalam kasus tes usap RS Umi Bogor, Jawa Barat.
Vonis ini lebih rendah dibanding tuntutan jaksa penuntut umum yakni 6 tahun penjara.
Bagaimana menilai vonis ini dari perspektif hukum? Kita berbincang dengan narasumber yang sudah terhubung lewat sambungan Zoom dari luar studio.
Yang pertama ada ahli hukum pidana Universitas Trisakti Abdul Fikar Hajar dan juga kuasa hukum Rizik Sihab Aziz Yanuar.
Sudah bergabung dengan kita, Bapak-bapak.
Sudah dengan saya Pak Fikar.
Sudah mendengar cukup jelas audio dari kita, Pak Aziz?
Oke, sambil menunggu komunikasinya diperbaiki, saya langsung ke Pak Fikar.
Pak Fikar, ramai kemudian soal narasi adil dan tidak adil soal vonis yang dijatuhkan kepada Rizik Sihab.
Dari persidangan pertama sampai persidangan.
Catatan Anda seperti apa dari perspektif hukum soal ini, Pak Fikar?
Menjatuhkan hukuman pada seorang yang diperiksa di pengadilan itu sesuatu yang biasa-biasa saja.
Maksud saya itu sesuatu yang setiap hari terjadi di pengadilan.
Yang menjadi soal adalah siapa yang.
Siapa yang divonis gitu kan.
Pak Rizik Sihab ini kan seseorang yang banyak pengikutnya.
Karena itu kemudian menjadi sorotan masyarakat.
Sorotan. Di samping juga ada.
Saya melihat juga ada agenda yang ditujukan kepada dia oleh pemerintah.
Agenda apa Pak Fikar?
Upaya yang mendorong bagaimana Pak Rizik Sihab ini bisa diadili.
Kira-kira begitu yang saya lihat.
Kalau bicara soal apakah hukumannya pantas atau tidak.
Nah, itu kan kembali kepada pengadilan yang melihat fakta persidangannya.
Oke, saya ingin konfirmasi lagi.
Ada faktor lain begitu di luar kasus hukum yang menjerat Rizik Sihab?
Sehingga kemudian bicara soal keadilan yang dipertontonkan dalam persidangan Rizik ini menjadi catatan untuk Anda.
Saya kira orang yang melakukan tindakan seperti Pak HRS ini banyak.
Kalau mau dipersoalkan.
Tidak mengikuti protokol.
Protokol kesehatan pandemi.
Kalau mau jujur banyak.
Tidak hanya Pak HRS saja.
Yang oleh orang menjadi perhatian.
Itu menjadi perhatian orang.
Nah, karena itu saya melihat ada apa?
Ada suatu tindakan khusus terhadap Pak HRS ini.
Sehingga sampai dia dibawa ke pengadilan.
Kalau mau dibawa ke pengadilan itu ada banyak orang.
Kita bicara soal persidangan saja, Pak Fikar.
Kita tahu ini adalah upaya yang paling benar.
Jalur yang paling benar begitu ya.
Pengadilan yang diterapkan kepada Rizik.
Ada soal adil dan tidak adil terhadap vonis ini.
Anda menilainya bagaimana?
Kalau itu, kalau menurut saya.
Kita kembalikan kepada majelis hakim.
Yang menilai apakah memang ada pelanggaran hukumnya.
Itu hakim sepenuhnya yang menilai.
Seperti saya bilang tadi.
Sebenarnya banyak orang yang harus diadili seperti ini.
Kalau mau jujur gitu ya.
Mau lihat kehidupan di masyarakat itu.
Banyak orang yang tidak pakai masker.
Banyak orang yang kemudian berkumpul-kumpul.
Juga melakukan pesta ulang tahun.
Pesta segala macam itu ya.
Nah, itu tidak terjadi penuntutan terhadap mereka.
Nah, coba karena Pak Rizik Sihab ini.
Orang yang banyak panutannya.
Atau banyak orang pengikutnya.
Karena itu kemudian menurut saya itu salah satu alasan.
Kenapa kemudian negara dalam hal ini adalah aparat penegak hukum mempersoalkannya.
Langsung Pak Aziz sudah terhubung Pak dengan kita?
Ya, Pak Aziz sudah jatuh, sudah ketok palu begitu ya.
Vonis untuk klien Anda, sepertinya keyakinan ini berbeda dengan.
Agak jauh, Mas.
Sudah clear? Belum?
Clear cuma jauh, agak jauh.
Agak jauh ya, oke.
Oke, saya mungkin kembali ke Pak Fikar sambil diperbaiki komunikasinya.
Tapi kalau dilihat dari apa yang
Atau yang Anda sampaikan ini, JPU kan menuntutnya 6 tahun.
Tapi vonis yang dijatuhkan 4 tahun begitu ya, lebih rendah.
Nah, kalau dari persidangan kasus kerumunan juga yang kemarin sudah divonis ya.
Pertimbangan hakim ini agak membuat pertanyaan juga.
Alasannya adalah terdakwa ini merupakan tokoh agama yang dikatakan.
Dikagumi banyak orang atau dikagumi umat.
Ini pertimbangan keringanan.
Ini bagaimana melihat ini, membaca situasi seperti ini?
Itu alasan itu sebenarnya pada masa lalu banyak digunakan untuk mendeponering perkara sebenarnya. Ya.
Deponering itu menghentikan. Ya.
Deponering itu menghentikan perkara untuk tidak dibawa ke pengadilan.
depon hering itu menghentikan perkara untuk tidak dibawa ke perumahan
Hakim kemudian mengambil.
Pertimbangan itu, gitu ya, mestinya.
Itu.
Bisa menjadi alasan yang apa.
Menghilangkan ini, apa namanya, menghilangkan hukumannya gitu.
Menjadi alasan pemaaf.
Sebenarnya itu.
Ya, karena pada waktu.
Apa namanya, ke belakang gitu ya.
Itulah pertimbangan di para penegak hukum pada masa lalu untuk tidak membawa tokoh-tokoh masyarakat sampai ke pengadilan.
Mestinya ada satu tindakan yang agak bijaksana gitu.
Ketika menghadapi masyarakat.
Toh juga kesalahannya bukan kesalahan.
Bukan kejahatan gitu loh maksud saya. Ini levelnya kan level.
Perda kalau menurut saya ini.
Kalau orang salah parkir gitu loh.
Orang buang sampah sembarangan.
Levelnya level pelanggaran seperti
Sekarang Pak Aziz sudah clear Pak audionya Pak?
Sudah.
Klien Anda sudah ketok palu ya.
4 tahun kurungan begitu.
Vonis yang dijatuhkan hari ini.
Tapi kemudian tadi saya meminjam pernyataan dari Pak Fikar bahwa.
Ini sebenarnya bicara adil atau tidak.
Dari perspektif hukumnya juga ada agenda lain begitu yang juga diterapkan kepada klien Anda.
Menanggapi ini bagaimana?
Apa komentar Anda?
Ya sebenarnya pandangan dari Pak Abdul Fikar dan yang tadi disampaikan oleh beliau itu sebenarnya kalau hemat saya.
Informasi yang saya dapat itu mewakili banyak pendapat masyarakat.
Banyak opini masyarakat yang beredar luas terkait dengan putusan itu.
Artinya pendapat Pak Abdul Fikar ini masuk akal dan memang wajarnya kalau orang yang waras pasti akan berpikir seperti itu.
Yang netral, yang objektif.
Apa namanya, seseorang mengatakan dirinya sehat dan baik baik saja.
Kemudian itu dipidana dengan sedemikian rupa.
Padahal hasil tes COVID-nya itu baru keluar setelah yang bersangkutan melakukan hal tersebut gitu.
Oke, jadi tidak ada pertimbangan hukum yang masuk dalam persidangan klien Anda ini menurut Anda?
Pertimbangan hukumnya itu tadi saya dengar dari pembacaan majelis hakim itu, pertimbangannya itu hampir semua itu sama semua rata.
Yang pertama, artinya kami menduga itu bagian copy paste saja.
Karena yang lucu, ada argumen yang disampaikan oleh majelis hakim pada kasus yang Andi Tatat tadi, Dr. Andi Tatat.
Padahal kami dari kuasa hukum Andi Tata, tim kuasa hukum Andi Tata tidak pernah mengemukakan dalil itu gitu loh.
Artinya ini membuktikan ada copy paste saja.
Kemudian juga ketika mengambil pertimbangan, itu pertimbangan-pertimbangan ada yang dari BAP kepolisian.
Kemudian fakta fakta persidangan hanya saja seperti itu.
Dan ada beberapa yang ternyata dari fakta persidangan menurut pendapat kami keliru karena faktanya tidak seperti itu.
Itu banyak yang menyimpang, yang kami sangat sesalkan dijadikan pertimbangan, apalagi putusannya sedemikian rupa.
Ingat, ini pintu masuknya adalah kasus prokes.
Tadi Pak Abdul Fikar saya dengar juga mengatakan ini pelanggaran, modelnya kayak salah parkir.
Ya sebenarnya kurang lebih seperti itu.
Karena kan poinnya di fakta persidangan jelas.
Pak Bima Arya dan juga pelapor mengatakan yang dilaporkan itu Rumah Sakit Umi waktu itu karena menghalang-halangi proses swab.
Kemudian bagaimana bisa berkembang sedemikian rupa gitu loh.
Hanya karena kasus prokes.
Padahal perlu diingat, prokes ini, pandemi COVID-19 ini ya, sorry, pandemi COVID-19 ini membuat yang di dalam tahanan itu dikeluarkan dengan adanya asimilasi COVID.
Lah kok yang ada di luar dimasukin ke dalam? Seperti
Ini kan aneh, kontradiksi.
Belum lagi beberapa keputusan dari Pak Presiden, instruksi Presiden nomor 6 2020 kan yang dikeluarkan bulan Agustus.
Bahwa terkait prokes ini pendekatannya sedemikian rupa sampai dipidana bertahun-tahun ini tidak ada.
Makanya ketika ada kesimpulan tadi yang disampaikan oleh Pak Abdul Fikar dari masyarakat, dari peneliti, dari ahli hukum.
Ya menurut saya wajar.
Karena terlalu tanda petik, terlalu kotor.
Permainan seperti
Pak Aziz, kita hormati proses hukum yang berlangsung.
Tapi kemudian tadi yang menarik juga soal opsi yang disampaikan.
Akhirnya klien Anda memilih untuk banding.
Tapi padahal hakim tadi juga menyampaikan ada pengampunan begitu dari Presiden Jokowi.
Tapi ditolak, kenapa?
Saya menyesalkan arah media beberapa yang mengesankan bahwa ada pekan.
Itu kan kesannya kita memperuncing permasalahan, padahal tidak seperti itu.
Tapi fakta persidangan menyampaikan begitu, ada tiga opsi ya.
Menerima putusan atau menerima.
Atau itu kan terima kemudian meminta gerasi ampunan presiden.
Nah, Habib Rizik dari awal kita sudah sepakat bahwa kalau memang nanti vonisnya sekian, kita akan banding.
Jadi kita tidak ada pertimbangan untuk gerasi itu tadi.
Artinya ketika tadi Habib Rizik mengatakan banding.
Bukan berarti itu beliau atau kami menolak opsi gerasi.
Kita tidak menolak.
Tapi kita hanya mengambil opsi yang banding seperti itu.
Itu yang perlu diketahui.
Oke, saya ke Pak Fikar.
Pak Fikar menolak untuk opsi yang disampaikan dalam persidangan oleh majelis hakim terhadap kliennya Pak Aziz.
Habib Rizik ini bagaimana menurut Anda?
Gini, itu pilihan dari mekanisme peradilan.
Mekanisme peradilan itu kalau di tingkat pertama orang keberatan atas hukuman yang dijatuhkan.
Dia punya hak untuk mengajukan upaya hukum namanya.
Upaya hukum itu banding kemudian kasasi ke Mahkamah Agung.
Ada dua tingkat tuh.
Yang upaya hukum biasa.
Bahkan ada upaya hukum yang luar biasa.
Namanya PK, peninjauan kembali.
Tapi itu syaratnya adalah putusannya sudah mempunyai kekuatan hukum tetap.
Nah, apa yang dikatakan oleh Mas ini tadi soal pengampunan presiden dan sebagainya.
Itu sebenarnya mekanisme di luar proses hukum.
Ya kalau karena apa? Diampuni atau tidak, itu namanya gerasi.
Presiden itu secara ketatanegaraan itu.
karena ketatanegaraan itu punya empat kewenangan
Grasi, abolisi, amnesti, ya.
Nah, tapi yang berkaitan dengan proses hukum itu tadi.
Gerasi itu pengampunan terhadap mereka yang sudah diadili dan sudah dihukum.
Kemudian ada amnesti, abolisi, itu prosesnya sama proses hukum tapi belum jalan.
Tapi sudah minta maaf, sudah diampuni dan seterusnya.

Yang menjadi perdebatan perbincangan orang itu soal gerasi.
Jadi sebenarnya kan begini, presiden sebagai kepala negara itu tidak boleh cawe-cawe.
Terhadap proses penegakan hukum.

Kekuasaan gitu. Ini kekuasaan.
Ini yang dijalankan ini kekuasaan yudikatif.
Nah, yudikatif itu menilai apakah seseorang itu pantas nggak dihukum dengan perbuatannya.
Atau dengan sangkaan yang disangka oleh negara dalam hal ini diwakili oleh jaksa penuntut umum.
Itu proses hukum itu gitu.
Sedangkan ada proses yang lain, ya, dan ini nggak boleh dicampuri oleh presiden sebagai kekuasaan eksekutif.
Ini murni kekuasaan yudikatif, kekuasaan kehakiman.
Itu peradilan yang berkuasa di sini.
Kalau kemudian keluar dari itu tadi menerima umpamanya menerima hukuman, barulah masuk itu kepada proses sosialnya.
Di situ kewenangan presiden bisa masuk.
Kalau minta ampun, presiden bisa mengampuni.
Bisa tidak mengampuni juga.
Iya kan, namanya juga mohon.
Ya kan, kalau mohon.
Itu bisa diterima, bisa enggak kan begitu.
Maksud saya nggak bisa dicampur aduk.
Antara proses hukum dengan kewenangannya presiden itu.
Baik, baik Pak.
Nggak bisa dicampur adukan, itu pilihan orang aja.
Kalau orang merasa tidak bersalah sejak awal, dia akan ikuti terus proses hukumnya sampai ujung.
Bangga saya sebenarnya. Baik.
Baik, Pak Fikar.
Kita sudah tercerahkan dengan informasi dari Anda.
Agar tidak terjadi mispersepsi atau kesalahpahaman.
Publik soal ini.
Dan kita berharap proses banding nanti Pak Aziz juga berjalan dengan lancar.
Dan kita ikuti proses hukum yang berlaku di negara ini.
Terima kasih bapak-bapak sudah bergabung dengan kita sore ini.